Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan memberikan sanksi bagi perusahaan di luar yang dikecualikan dalam Pergub PSBB yang belum menerapkan kerja dari rumah.
Hal ini dilakukan menyusul padatnya masyarakat di beberapa kendaraan umum seperti KRL.
KRL tetap penuh, kendaraan umum tetap penuh, karena perusahaannya tetap beroperasi.
Selama perusahaan tetap beroperasi, maka kendaraan umum juga akan penuh.
Dan kita pastikan bahwa semua yang tidak tertib akan mendapatkan sanksi.
Mulai dari pencabutan perizinan sampai dengan sanksi-sanksi lainnya.
Saya perlu tegaskan di sini, karena ini adalah soal melindungi seluruh warga, melindungi masyarakat kita.
Ini bukan kepentingan pemerintah, ini bukan kepentingan swasta, ini kepentingan setiap warga negara.
Kita melindungi semuanya dengan cara mengurangi.
Mengurangi aktivitas dengan cara berada di rumah.
Saya betul-betul berharap ini ditaati sehingga kami tidak harus memberikan sanksinya.